Badan Pusat Statistik menyatakan penaikan tarif listrik untuk golongan 900 volt ampere.
belum akan berdampak pada inflasi januari dua ribu dua puluh
2017. Ini karena kenaikan tarif dilakukan secara bertahap.
Kepala Badan Pusat Statistik Suharyanto mengatakan.
Kenaikan tarif dasar listrik untuk pelanggan dengan daya 900 volt ampere.
Belum akan mempengaruhi inflasi pada Januari 2017 ini.
Selain tarif dilakukan secara bertahap,
Juga disebabkan adanya dua model pembayaran listrik.
Menurutnya, penaikan tarif baru akan berpengaruh pada inflasi Maret dan juga April tahun ini.
Meski tidak terlalu besar.
Pada bulan Januari nanti, yang akan terjadi adalah orang-orang masih membayar yang pasca bayar.
Sehingga kemungkinan kenaikan ini belum akan berpengaruh besar di bulan Januari.
Belum akan besar, karena sebagian besar masih pasca bayar.
Tetapi kemungkinan nanti akan ada pengaruh.
Di bulan Maret atau April mulai ada pengaruh, tapi saya pikir tidak terlalu besar lah.
Ya. Harapan kita masih sekitar 0,05.
BPS mencatat jumlah masyarakat yang menggunakan listrik pasca bayar sebanyak 71%.
Sedangkan jumlah penduduk yang menggunakan listrik prabayar atau token sebanyak 29%.
Sebelumnya, PLN menaikkan tarif listrik untuk daya 900 volt ampere secara bertahap.
penaikan tarif diterapkan untuk memastikan pembayaran listrik yang akan berpengaruh

Kepala Satuan Komunikasi Korporat PLN Imade Suprateka mengatakan,
Pelanggan rumah tangga mampu 900 volt ampere tersebut akan dikenakan kenaikan tarif.
Dari sebelumnya bersubsidi menjadi keekonomian atau non-subsidi secara bertahap.
Kenaikan tarif dilakukan setiap 2 bulan sekali.
Yakni 1 Januari 2017, 1 Maret 2017, dan 1 Mei 2017.
Dengan skenario tersebut, maka secara bertahap tarif pelanggan rumah tangga.
Mampu 900 volt ampere akan mengalami kenaikan dari Rp605 menjadi Rp791 per 1 Januari 2017.
Mulai 1 Maret 2017 dan Rp1.352 per kWh per 1 Mei 2017.
Galih Putra, Jakarta.